Anggota Komisi 3 DPR RI fraksi Nasdem Taufik Basari menilai pasal penghinaan presiden dan wakil presiden lebih baik dihapuskan.
Namun menurutnya jika pasal itu tak bisa gugur, ia meminta frasa penghinaan diganti fitnah agar batas tindakan yang dapat dipidanakan lebih jelas.
Saya juga selalu mengingatkan bahwa bagaimanapun ini adalah proses politik, ya, sehingga betul DPR wajib untuk mendengarkan masukan dari masyarakat.
Tapi keputusannya nanti tetap ada di DPR dan pemerintah.
Sehingga tidak mungkin kemudian keputusan ini wajib harus sama seperti tuntutan yang disampaikan.